Peristiwa keracunan massal yang menimpa korban banjir bandang Sungai Cimanuk Garut.
Menambah pekerjaan rumah bagi pemerintah daerah.
Meski pengobatan korban gratis, pemerintah dituntut segera membangunkan hunian layak.
Serta selektif dalam menerima bantuan.
Jumlah korban keracunan massal yang sempat menjalani perawatan medis.
Di Rumah Sakit Umum Dr. Slamet Garut, Jawa Barat.
Sejak hari Minggu kemarin mencapai 172 orang.
Senin siang, sebagian besar sudah kembali ke tempat pengungsian.
Atau hunian sementara karena kondisinya membaik.
Salah satunya Dedah.
Deda sudah diperbolehkan pulang setelah dirawat hampir satu hari satu malam.
Kondisi fisiknya berangsur pulih usai mendapatkan cairan infus serta pengobatan.
Menjalani perawatan medis di rumah sakit.
Meski demikian, peristiwa keracunan masal korban banjir bandang.
Menambah daftar panjang pekerjaan rumah pemerintah Kabupaten Garut.
Pemerintah dituntut untuk lebih selektif dalam menerima bantuan.
termasuk dari luar negeri
pemerintah juga dibantu dengan pengobatan korban

pemerintah juga dibantu dengan pengobatan korban
pemerintah juga dibantu dengan pengobatan korban
Empat hunian layak untuk korban banjir bandang yang menetap di hunian sementara.
Sejauh ini, pemerintah daerah hanya membebaskan biaya pengobatan korban keracunan massal.
Nah, untuk ke depan kita juga susah.
Ketika kita ada nasi bungkus yang diberikan, kita juga susah.
Di warung mana dan di mana buatnya.
Tapi kalau kemarin itu kejadiannya tidak untuk semua.
Kalau memang ada hal yang ini semua.
Tapi kemarin itu sekitar hanya 160-an lah dari 700 orang yang makan.
Artinya akan ada selektif, Pak, untuk kalau misalkan ada pengawasan.
Ya, ke depan lah, ke depan juga sama, seperti warung nasi juga sama lah.
Hingga kini, sampel makanan sudah diambil untuk dilakukan uji laboratorium.
Hasilnya baru bisa diketahui dalam kurun waktu 2 pekan.
Deden Rahadian, Garut.